Perwakilan dari PBB. Latihan tahap keempat yang merupakan puncak latihan pratugas atau dikenal dengan sebutan Jalan Juang digelar pada 24 sampai 28 Agustus 2021 di Pulau Tegalmas, Kabupaten Pesawaran, Lampung. Sebelum mengikuti Jalan Juang, para personel FPU 3-K harus menjalani tes swab PCR serta memastikan diri telah menerima dua dosis vaksin COVID. Final Pratugas FPU 3-K Garuda Bhayangkara dilakukan dengan berbagai skenario pelatihan.
Selama latihan ini, para personel terbagi menjadi 12 regu yang masing-masing dipimpin oleh seorang komandan regu dan asisten komandan regu.
Dalam latihan ini, setiap regu harus mengumpulkan keping-keping informasi dengan menyelesaikan misi-misi selama latihan.
Keping-keping informasi ini harus disatukan untuk menjawab pertanyaan utama pada hari terakhir Jalan Juang. Dalam perjalanan menuju Pelabuhan Merak, para peserta sudah sibuk menjawab persoalan-persoalan yang diberikan oleh.
Peserta menggunakan perahu motor untuk menyeberang dari Pelabuhan Mutun ke Pulau Tegalmas.
Tiba di pulau, pasukan Garuda Bayangkara langsung mendirikan tenda dan beristirahat.
Dini hari, ketika semua peserta sedang terlelap, sebuah ledakan keras membangunkan mereka.
Rentetan suara tembakan memecah keheningan malam, memekakkan telinga.
Para instruktur mulai menjalankan skenario pendadakan.
Granat kejut, petasan, hingga selongsong peluru kosong ditembakkan ke udara untuk menciptakan suasana kekacauan.
Pasukan kemudian dipaksa untuk berjalan menuju pantai dengan merayap, berjalan jongkok, dan melompat seperti katak.
Di pantai, dua regu terpaksa mendapatkan hukuman.
Karena lupa membawa balon yang menjadi amanah mereka.
Keesokan paginya, misi lain telah menanti para calon pasukan polisi perdamaian PBB.
Mereka harus membangun rakit yang akan disambung menjadi jembatan.
Dengan jembatan ini nantinya, Kasatgas dan Wakasatgas FPU 3 MINUSCA akan melintas dan mengambil bendera di tengah laut.
Mereka tidak boleh terkena air sama sekali ketika melintas.
Usaha meraih bendera di tengah laut baru berhasil pada percobaan kedua.
Setelah tim mendapat evaluasi dan instruksi pimpinan regu.
Kegiatan yang dilaksanakan pada hari ini adalah bagian dari proses membangun saling kepercayaan dan loyalitas antara bawahan dan atasan.
Sebagaimana kami.
Mendapat bimbingan dan petunjuk dari pimpinan, yaitu Bapak Kadiv Hubinter Polri dan Bapak Karomis Interpolri.
Bahwa mereka harus dibangun kepercayaan dan loyalitas.
Karena situasi lapangan yang mengharuskan mereka itu harus selalu siap dan selalu patuh pada perintah pimpinan.
Sehingga kalau mereka tidak mengerti apa yang harus mereka kerjakan dan tidak ada feedback dari bawahan kepada atasan.
Itu akan menyebabkan pelaksana tugas ataupun keputusan yang harus diambil oleh pimpinan.
Dalam hal ini Kasatgas atau Wakasatgas itu menjadi suatu hal yang blunder bagi pasukan Satgas FPU 3 MINUSCA di Republik Afrika Tengah nanti.
Hari ketiga di Pulau Tegalmas merupakan puncak tradisi Jalan Juang.
Pada hari ketiga ini, pasukan Garuda Bayangkara berpatroli di sekeliling pulau.
Mereka harus mengunjungi 5 distrik di Pulau Tegalmas.
Beberapa misi sudah menunggu di setiap pos.
Tidak jauh dari bibir pantai di pos pertama.
Setiap regu harus menyelesaikan misi menembak sasaran yang disusun pada jarak 100 meter.
Setiap orang hanya dibekali sebutir peluru dengan waktu menembak 20 detik.
Hanya sedikit personel yang berhasil menembak mengenai sasaran.
Satu, senjata bukan senjata yang sering kita pakai.
Jadi itu mempengaruhi juga, kecuali senjata yang sering kita gunakan kita bisa tahu.
Seperti apa kita harus mengendalikan senjata tersebut.
Tadi faktor tekanan juga berpengaruh sepertinya ya.
Ya, faktor tekanan biasanya kalau menembak itu.
Faktor tekanan juga.
Misalnya kayak komandan mengatakan kalau kamu menang saya kasih uang.
Kan sudah ada bahasa-bahasa begitu, otomatis akan terganggu.
Usai melaksanakan misi di pos pertama.
Para peserta latihan melanjutkan perjalanan ke pos 2.
Yang berada di salah satu dermaga Pulau Tegalmas.
Di sini, setiap regu harus mengirimkan tiga orang.
Untuk mencari keping informasi yang disembunyikan di balik karang-karang di sekitar dermaga.
Satu regu bahkan gagal karena menerjunkan personel dengan jumlah yang melanggar ketentuan.
Ini terjadi akibat mereka tidak mendengarkan instruksi komandan regu dengan baik.
Tidak ada yang sosok hebat.
Bergerak itu perintah.
Tidak ada bergerak saya sendiri.
Jadi bilang 4 tadi.
Nembak tadi juga.
Saya bilang. Ambil sikap yang enak.
Tapi sudah lah.
Ke depan saya harapkan tidak ada yang bergerak sendiri.
Tidak ada merasa hebat.
Mau kau hebat semua.
Kita satu regu.
Di sini ada yang lemah.
Ya, dan tidak bisa apa-apa.
Kalau kau mau hebat sendiri, kau pergi sendiri sana.
Berenang sih sana.
Kita sini sama-sama.
Tidak ada yang merasa powerful.
Tidak ada. Kita.
Ya. Ke depan tidak ada yang bergerak sendiri.
Semua atas perintah.
Jangan sampai terjadi lagi hal seperti ini.
Dari dua item saya perhatikan sudah.
Nembak sama ini tadi.
Dan selanjutnya saya tidak pengen lagi seperti ini.
Di pos kedua, keadaan.
Setelah disergap di pos 3,
Setiap regu harus melewati jalur.
Yang cukup menantang menyusuri pantai.
Di pos yang berada di tengah desa nelayan ini.
Sebuah misi yang menguji kerjasama.
Dan kecakapan kepemimpinan setiap regu.
Permainan simulasi memindahkan bom.
Yang dikelilingi ranjau.
Harus dilewati oleh para personel.
Setiap anggota ditutup matanya dengan kain.
Kecuali komandan regu dan asistennya.
Kemudian, satu persatu diberi sehelai benang.
Untuk memindahkan bom.
Yang berupa botol air mineral.
Danru dan asisten bertugas.
Memberikan instruksi kepada
Dan tadi pertama kali itu kita sudah berhasil.
Tinggal sedikit lagi dimasukkan ke ban.
Hanya saja kita kurang fokus di bagian belakang.
Ternyata ada ranjau orang lain.
Makanya kita mengulang beberapa kali.
Dan alhamdulillah akhirnya setelah kerja sama tim yang baik.
Dan konsentrasi terhadap perintah.
Makanya misi ini berhasil. Seperti.
Jadi saat ini tim sudah selesai melaksanakan dari pos 2.
Saat ini kegiatan di pos 3.
Sampai saat ini anggota dalam keadaan sehat.
Dan untuk di pos 4 ini.
Jadi untuk unit diberi tugas.
Untuk melakukan suatu kegiatan.
Yang sifatnya manajemen.
Dan untuk menyelesaikan suatu permasalahan.
Ini penting bagi kami.
Ke anggota bahwa.
Melaksanakan tugas sesuai dengan perintah itu penting.
Sesuai dengan arahan.
Dan harus patuh melaksanakan.
Dan mudah-mudahan ini meningkatkan kualitas kerjasama.
Dan kualitas komunikasi.
Antar regu, antar anggota.
Sehingga membantu kami dalam pelaksanaan misi.
Di Afrika Tengah nanti.
Tiba di pos terakhir.
Dan komandan-komandan regu.
Harus menemukan jawaban dari kepingan-kepingan informasi.
Yang telah dikumpulkan.
Setelah berjam-jam mencari jawaban.
Mereka akhirnya berhasil menemukan jawaban tersebut.
Dan menyerahkannya kepada Kepala Biro Misi Internasional.
Latihan pratugas tahap keempat pun selesai.
Sedikit berbeda dengan kontingen-kontingen sebelumnya.
Satgas Garuda Bayangkara FPU 3 Menuska.
Melibatkan lebih banyak polisi wanita.
PBB memang menekankan pentingnya.
Kehadiran peacekeeper wanita di area konflik.
Jadi PBB mewajibkan setiap kontingen.
Minimal 20% adalah wanita.
Nah, kalau 20% dari 140 kan berarti 28 orang.
Ya, karena itu kita sekarang.
Atau beberapa kontingen terakhir ini.
Karena banyak permasalahan-permasalahan.
Yang menyangkut dengan wanita dan anak.
Ya banyaklah perampokan, penculikan.
Yang dialami oleh wanita.
Sehingga kehadiran seorang wanita.
Itu sangat diwajibkan oleh PBB.
Bripka Martina Kai adalah satu dari polwan-polwan tersebut.
Polwan yang berasal dari tanah Papua ini.
Sebelumnya tergabung dalam Detasemen Gegana.
Satuan Brimob Polda Papua.
Putri kepala suku Kampung Merem.
Desa Demetim, Kabupaten Jayapura ini.
Menempuh jalan yang tidak mudah.
Untuk menjadi polisi.
Proses pendaftarannya itu.
Saya waktu itu tinggal di desa.
Jauh ke kota dan kendaraan pun sangat sulit.
Waktu itu, dan salah satu akses.
Untuk ke kota hanya saya bisa mengerti.
Kalaupun itu truk-truk perusahaan mereka.
Jalan ke kota dan itu.
Saya harus tunggu truk sekitar jam 2 subuh.
Jam 3 subuh untuk saya harus ikut trek.
Dan sampai ke kota. Dan pada saat itu.
Memang benar-benar sunyi.
Tapi saya punya keinginan yang kuat bahwa.
Saya harus tes dan bisa lolos.
Pilihan sulit harus diambil oleh Tina.
Ketika akan mengikuti persiapan.
Pasalnya, ia merupakan seorang
Sniper yang seharusnya.
Ikut bertanding dalam cabang olahraga.
Menembak mewakili Provinsi Papua.
pada PON Papua 2000.
Akhirnya, Bribka Martina.
Memilih untuk mengabdikan diri.
Kepada negara dengan mengikuti.
Misi perdamaian PBB di Republik Afrika Tengah.
Pada tahun 2009.
Waktu itu saya lagi tugas BKO Polres.
Pemilihan presiden waktu itu.
Dan saya dapat surat panggilan.
Segera bergabung untuk menjadi atlet PON.
Dan saya masuk dalam atlet PON.
Jadi setiap per 3 bulan.
Kami melakukan scoring nilai.
Jadi yang nilai 3 tidak bagus.
Akan dinyatakan gugur, namun saya ikut.
Termasuk atlet tunggal waktu itu.
Pada tahun 2000.
Saya kira PON-nya akan berlangsung pada tahun 2020.
Tapi 2020 tidak jadi karena situasi pandemi.
Tapi saya sudah punya keputusan bahwa.
Tahun 2021 saya harus bisa menjadi.
Setelah keputusan berat meninggalkan.
Kontingen PON Papua 2020.
Ujian lain lagi harus dihadapi Martina.
3 hari setelah menjejakkan kaki di Jakarta.
Untuk mengikuti latihan pratugas.
Putri Simon Kai ini mendapat kabar.
Bahwa sang ayah telah pergi untuk selamanya.
Pesan terakhir ayah sebelum ayah pergi.
Ayah sempat berdoa saya dulu.
Waktu itu saya harus berangkat ke Jakarta.
Dan pada tanggal 27 Juli.
Ayah doakan saya dulu.
Dan saya nggak tahu ayah kenapa harus berdoa saya.
Jadi ayah harus berdoa kamu.
Dan waktu itu saya tidak sakit.
Tapi ayah berusaha bersikeras untuk harus berdoa saya.
Dan waktu itu ayah berdoa saya pada tanggal 30.
Ayah sempat telepon saya waktu napas terakhirnya.
Dan pada malam hari setelah saya pulang latihan.
Di barak saya lihat banyak panggilan.
Kalau ayah saya sudah meninggal.
Kepergian sang ayah.
Menjadi motivasi tersendiri bagi Tina.
Ingin membuktikan bahwa.
Perempuan dari desa kecil sepertinya.
Punya kemampuan untuk mengemban misi perdamaian PBB.
Lain lagi dengan Bripka Sutriawati Arif.
Yang sejak kecil bercita-cita menjadi polisi.
Mengikuti jejak ayahandanya.
Gagal pada percobaan pertama.
Bripka Ria tidak menyerah.
Dan berhasil menjadi seorang polisi.
Setelah mencoba untuk kedua kali.
Berangkat sebagai anggota FPU 3 MINUSCA ke Republik Afrika Tengah.
Bukanlah keputusan yang mudah.
Ria harus rela meninggalkan lima orang anaknya.
Setidaknya selama satu tahun.
Kalau dibilang kangen, pasti kangen.
Seorang ibu itu pasti tetap kangen sama anaknya.
Tapi demi tugas untuk membawa nama baik Indonesia.
Saya harus bisa menomorduakan keluarga dulu.
Untuk saat ini.
Insya Allah ini juga untuk keluarga saya.
Demi bangsa juga.
Dukungan penuh diberikan oleh keluarga.
Termasuk suami tercinta.
Yang terus menyemangati.
Hingga akhirnya Bripka Ria berhasil masuk dalam peleton Bravo FPU 3.
MINUSCA. Suami alhamdulillah sangat mendukung.
Karena bisa dibilang semua ini saya termotivasi dari suami.
Yang lain aja bisa, Ibu juga harus bisa.
Bripka Ria berharap dapat menjalankan peran sebagai peacekeeper dengan baik.
Kehadiran peacekeeper wanita dibutuhkan oleh wanita.
Dan anak anak di daerah-daerah konflik.
Peran perempuan di FPI itu sangat penting.
Karena di dalam dunia ini, apalagi di Afrika.
Di sana itu banyak kayak pelecehan seksual terhadap perempuan.
Maka dari itu perempuan sangat dibutuhkan di sana.
Supaya perempuan bisa.
Kalau ada pun masalah antara perempuan.
Laki-laki kan biasanya nggak mengerti.
Jadi harus dilibatkan perempuan.
Karena perempuan mempunyai perasaan yang peka terhadap sesama perempuan.
Hari yang ditunggu-tunggu pun telah tiba.
Para anggota Satgas Garuda Bhayangkara FPU 3 Minuska.
Yang tergabung dalam peleton Alpha, Bravo, Charlie, dan SWAT.
Resmi dilantik sebagai anggota pasukan polisi perdamaian PBB.
Pelantikan ditandai dengan pemakaian baret biru khas Peacekeeper PBB.
Oleh anggota keluarga atau yang mewakili.
di sana kita ada
kita ada di indonesia
Na na na na na.
Indonesia.
Sebelum berangkat ke Republik Afrika Tengah pada 12 September 2020.
Satgas Garuda Bhayangkara FPU 3 Minuska mengikuti upacara pelepasan.
Yang dihadiri langsung oleh Wakapolri Komjen Gatot Edi Pramono.
Setiap anggota mengikuti tradisi cium bendera sebagai.
Simbol janji mereka untuk mengabdi kepada bangsa dan negara.
Mereka berharap dapat menjalankan tugas dengan baik selama berada di Republik Afrika Tengah.
Dan dapat kembali ke tanah air dengan selamat. Atas nama negara, atas nama